Dikantongin nggak tangannya? Kunci kereta, Pak.
Maruhum Tambunan, kakek berusia 83 tahun.
Warga Jalan Jati, Kecamatan Padang Hilir, Kota Tebing Tinggi, Sumatera Utara.
Tewas setelah diserang ratusan tawon pada Kamis sore.
Peristiwa bermula saat ia bermaksud akan memanen buah rambutan di ladang miliknya.
Namun di pohon rambutan itu terdapat sarang tawon.
Hingga ia berusaha memusnahkan dengan cara membakar sarangnya.
Gerombolan tawon yang merasa terusik justru menyerang korban.
Korban yang berlari dan meminta tolong terjatuh.
Namun banyaknya tawon membuat warga tidak berani mendekat.
Korban akhirnya tewas di lokasi kejadian.
Tadi ada satu orang juga sini ngangon kambing.
Lari juga dia, tengoknya waktu mau nyogok lari dia.
Udah dibilangin wah itu nggak denger, sogoknya aja.
Habis itu kan tak tolongnya udah jatuh-jatuh sini dia.
Aku datang ya nggak berani lah nolongin sendiri.
Polisi yang datang ke lokasi langsung mengevakuasi korban.
Dan membawa jenazah korban ke rumah sakit.
Azhar Effendi Manurung, Tebing Tinggi, Sumatera Utara.